Inilah kampung angkringan yang mayoritas warganya memiliki usaha angkringan.
Kampung angkringan ini terletak di Dusun Sawit, Desa Ngerangan, Kecamatan Bayat, Klaten, Jawa Tengah.
Sebanyak 700 hingga 800 warga setempat berjualan atau memiliki usaha angkringan.
Ratusan warga yang memiliki usaha ini berjualan di berbagai daerah.
Baik di Pulau Jawa, luar Jawa, hingga luar negeri seperti Jepang.
Menariknya, kampung ini memiliki museum dengan julukan Museum Angkringan.
Museumnya berisi sejarah berdirinya usaha angkringan dari masa ke masa.
Usaha angkringan warga setempat ini merupakan usaha turun-temurun dari para pendahulu.
Terhitung sejak sebelum masa kemerdekaan Republik Indonesia.
Pertama kali kita angkringan terlahir di Solo, kemudian berikutnya dibawa ke Jogja.
Jogja, kemudian kota berikutnya adalah Semarang, selanjutnya adalah kota-kota di Jawa Tengah.
Terutama sampai tahun sekitar 70-80 itu hampir seluruh Jawa Tengah telah kita masuki sampai tahun 90-an.
Setelah itu kita merambah ke Jawa, semua pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Timur.
Di tahun-tahun berikutnya di atas tahun 2000 kita sudah mulai menyebar di luar Pulau Jawa.
Salah satu warga Wakiman Warno pernah merasakan berjualan dengan tiga jenis model angkringan.
Mulai panggul hingga gerobak.
Menurutnya, ciri khas angkringan dari kampungnya adalah
Menggunakan tiga ceret dan cita rasa racikan teh serta makanannya.
Sebab dalam racikan teh minimal menggunakan tiga jenis teh yang berbeda.
Karena mayoritas warga sawit itu semuanya itu anaknya perantau semua. Malah.
Cari ekonomi itu kan dulu sulit.
Jadi saya beserta anak-anak saya dan keponakan saya ikut Pak Diko saya simbah.
Ikut Kartosuro ke Dukuhan Kerten, berjualan sejak 69.
Usaha warung angkringan ini dikenal banyak orang sebagai warung sederhana.
Dengan ciri khas menjual berbagai menu nasi.
Seperti nasi sambal ikan bandeng, nasi sambal teri, dan nasi sambal tempe.
Yang bisa dikombinasikan dengan menu gorengan hingga aneka macam sate.
Untuk menu minumannya biasanya ada teh jahe, jeruk jahe, dan susu jahe.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.